Buas dan karismatik.
Dua sifat inilah yang selalu melekat pada sosok sang raja hutan, harimau.
Sebagai megafauna yang menempati puncak rantai makanan,
Harimau mampu mengendalikan populasi hewan-hewan perusak.
Seperti babi hutan.
Dan secara tidak langsung menguntungkan manusia.
Kini Indonesia hanya memiliki harimau Sumatera.
Yang juga masuk kategori terancam punah.
Ancamannya hampir sama.
Yaitu terdesaknya habitat harimau dan para pemburu.
Harimau yang pernah terlibat konflik dengan masyarakat.
Sebagian bisa diselamatkan dan dirawat di Taman Safari Indonesia.
Salah satunya adalah Bimo.
Awal 2012 lalu, Bimo dilaporkan menjadi suspek man eater.
Atau pemangsa manusia.
Dan ditemukan dalam keadaan keracunan.
Harimau jantan ini kemudian dibawa ke rumah sakit hewan di Cisarua, Bogor.
Untuk diberi perawatan khusus.
Beruntung, Bimo bisa diselamatkan.
Bimo sendiri pada saat sedang keracunan.
Dia tidak sadarkan sama sekali.
Mulutnya semuanya bengkak dan kemerahan.
Kemudian matanya terbuka.
Dan dia tidak bisa bergerak.
Dan menunjukkan hanya gejala saraf saja.
Kepalanya goyang-goyang dan meraung-raung kesakitan.
Memang tidak mudah untuk bisa menyelamatkan Bimo ini.
Karena gejala saraf yang diakibatkan oleh racun tersebut.
Masih tersisa sampai sekarang.
Dr. Bongot terus mendampingi Bimo.
Sejak dievakuasi dari Riau,
Perawatan Bimo dilakukan rutin.
Dan kesehatan Bimo dipantau simultan oleh tim dokter.
Berbagai upaya dilakukan untuk menjaga kualitas kesehatan.
Dan juga keberlangsungan harimau Sumatera.
Salah satunya di tempat penangkaran di Taman Safari Indonesia ini.
Ini adalah Bimo.
Bimo ini adalah harimau yang pernah terlibat konflik dengan manusia.
Suspek menyerang manusia.
Dan juga terkena racun kala itu.
Saat ini Bimo sudah 9 tahun.
Sudah sekitar 5 tahun berada di tempat penangkaran ini.
Dan menjadi salah satu pejantan yang harus dijaga kualitasnya untuk tetap menjaga keberlangsungan.

Di Indonesia.
Pemeriksaan kesehatan Bimo dilakukan sesuai standar pelepas liaran.
Sayang, meski telah tumbuh dengan sangat baik,
Bimo tidak memenuhi syarat untuk kembali dilepasliarkan ke hutan Sumatera.
Ini prosedurnya prosedur yang kita lakukan untuk pelepasliaran.
Tapi kalau untuk kan ada yang direhabilitasi,
Dan ada yang bisa dilepas liar, ada yang tidak.
Ini kalau Bimo kategorinya yang apa?

Bimo sudah mengalami perubahan perilaku terhadap manusia.
Artinya dia sudah tidak takut lagi.
Seharusnya dia tuh tidak nyaman di manusia.
Di tengah-tengah kita seharusnya tidak nyaman.
Dengan demikian dia sudah nyaman, artinya.
Kalau kita lepas ke liar, mungkin dia akan mendekati kampung.
dan berpotensi dua ya bisa berbahaya atau membunuh

Tidak hanya terus berupaya mengurangi efek racun yang sampai sekarang belum hilang.
Tim dokter juga mengamati pertumbuhan dan kemampuan reproduksi Bimo.
Usia Bimo kini telah 9 tahun.
Dan menjadi salah satu pejantan yang diandalkan untuk penangkaran harimau Sumatera.
Di pusat penangkaran Taman Safari Indonesia.
tidak hanya bimo
sekurangnya tujuh ekor harimau sumatera lain juga dirawat di lokasi ini
Tidak hanya Bimo, sekurangnya 7 ekor harimau Sumatera lain juga dirawat di lokasi ini.
Karena terlibat konflik dengan manusia.
Dan menjadi korban.
Di antaranya bahkan harus menanggung cacat permanen karena kekejaman para pemburu.
Salamah harus rela kehilangan kaki kanan depannya.
Kaki Salamah membusuk setelah terjerat perangkap pemburu.
Harimau betina dari Aceh ini bahkan tidak jarang menunjukkan kekesalannya pada manusia.
Kadang dia juga terlihat seperti malu karena tubuhnya tidak lagi sempurna akibat perbuatan.

Jawa Barat.